Nama Muhammad Hatta atau yang dikenal dengan sebutan Bung Hatta tak bisa dilepaskan dari sejarah kemerdekaan.
Bersama Soekarno, ia memproklamirkan kemerdekaan Republik Indonesia pada 17 Agustus 1945.
Bung Hatta sendiri lahir dan menghabiskan masa kecil di kota Bukit Tinggi, Sumatera Barat.
Banyak yang tidak tahu bagaimana sosok Hatta sesungguhnya.
Berikut ini kami hadirkan liputannya untuk Anda.
Tepat di jantung kota Bukit Tinggi, persis di pintu masuk menuju kawasan Jam Gadang.
Berdiri sebuah patung berukuran besar.
Ialah Muhammad Hatta, salah satu proklamator kemerdekaan.
Taman Bung Hatta berdiri persis di samping kawasan istana dan berhadapan dengan Jam Gadang.
Nama Bung Hatta disematkan menjadi nama istana tersebut karena Bukittinggi adalah kota kelahiran Hatta.
Masa kecilnya berada di Jalan Soekarno-Hatta.
Rumah dua lantai ini menggunakan struktur kayu terdiri dari bangunan utama, pavilion, lumbung padi, dapur, dan kandang kuda.
Bangunan utama berfungsi untuk menerima tamu, ruang makan keluarga, dan kamar ibu, paman, dan kakek Bung Hatta.

Sedangkan pavilion berfungsi sebagai kamar tidur Bung Hatta.
Di rumah ini, Hatta tinggal hingga berusia 11 tahun sebelum melanjutkan sekolah menengah di Mulo di Kota Padang.
Walaupun durasi tinggal di rumah kelahirannya di Bukit Tinggi relatif singkat, tetapi suasana dari kehidupan rumah ini memberikan kenangan yang mendalam serta berperan besar dalam pembentukan wataknya.
Rumah asri sesungguhnya sudah runtuh.
Pada tahun 1960-an dan kepemilikan lahan sudah sempat berpindah tangan kepada salah satu saudagar di daerah itu.
Sebagian besar perabotan di dalam rumah masih asli dari peninggalan masa kecil Bung Hatta yang diperoleh dari keluarga dan kerabat.
Begitupun tata letak perabotan tersebut masih dipertahankan di tempat asalnya.
Namun yang paling asli dari rumah kecil Hatta pada masa lalu adalah sumur tua yang sekarang ada di dalam kamar kelahiran Hatta.
Air sumur masih dimanfaatkan hingga kini.
Tahun 1960 sebenarnya sudah hancur.
jadi tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh empat itu dibangun ulang sama pemerintah dan diresmikan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima waktu itu ulang tahun pak hatta tanggal dua belas agustus

1995. Waktu itu ulang tahun Pak Hatta tanggal
Agustus. Jadi rumah ini diresmikan kembali dan di bawah naungan pemerintah. Museum.

Mulai dari silsilah keturunan hingga foto-foto sejarah perjuangan hidup Bung Hatta dalam merebut kemerdekaan Republik Indonesia dari penjajahan Belanda dan Jepang.
Kondisinya masih terawat dan terjaga.
Karena kan sebagai pahlawan atau proklamator RI kan, jadi harus kita budayakan dan kita lestarikan juga.
Berkat jasa-jasa dan buah pemikiran dia bisa Indonesia jadi seperti ini sampai saat.
Bapak Hatta itu orangnya kutu buku.
Tapi dia lebih mementing bukunya daripada perempuan.
Iya, Bapak Hatta itu nggak penting cintaan, yang penting belajar dulu.
Bung Hatta dikenal sebagai aktivis dan pejuang sejak masa sekolah hingga menjadi tokoh penting dalam proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia.
Namun yang banyak orang tidak tahu, Hatta sesungguhnya adalah seorang tokoh Islam.
kita sering mengatakan nilai nilai baik
Kita sering mengatakan nilai-nilai.
Baik Bung Hatta itu adalah jujur, ya, hemat, disiplin, ya, bersahaja.
Nah, itu tuh sebenarnya kan implementasi dari nilai-nilai Islam gitu.
Yang perlu kita pahami dari Bung Hatta ini ya, sisi yang jarang diangkat orang.
Beliau itu adalah keturunan ulama besar.
Kakeknya itu Syekh Abdurrahman itu adalah seorang ulama besar.
Minangkabau abad ke-11.
Dalam urusan memperjuangkan kemerdekaan Indonesia, Bung Hatta menurut Hasril juga merupakan seorang tokoh yang memiliki visi jauh ke depan.
Apa hal yang tidak pernah diperhitungkan oleh Belanda ya dari pikiran Bung Hatta itu?
Kalau Belanda menduduki Jogja, kemudian menawan presiden dan wakil presiden, dia berpikir bahwa Indonesia itu sudah tidak ada. Ya.
Yang dia tidak perhitungkan visi Hatta.
Hatta itu sudah dari awal-awal menyiapkan pemerintah alternatif.
Jadi Safruddin ya membentuk PDRI itu tidak ujuk-ujuk.
Tidak serta-merta begitu, sudah dipersiapkan.
Bung Hatta tak sekedar tokoh proklamator.
Hatta adalah seorang tokoh Islam yang memiliki kemampuan intelektual dan visioner.
Jonedi Kambang, Kota Bukit Tinggi, Sumatera Utara.